Kini kabar gembira bagi investor obligasi negara.
Pemerintah memastikan akan menghapus pajak penghasilan atau PPh.
Atas imbal hasil atau keuntungan surat berharga negara.
Penghapusan PPh dijadwalkan berlaku tahun depan.
Saat ini Direktorat Jenderal Pengelolaan Pembiayaan dan Risiko.
Kementerian Keuangan tengah mengkaji pembebasan PPh.
Atas bunga surat berharga negara yang dimiliki investor.
Kajian ini mempertimbangkan potensi membesarnya porsi kepemilikan asing pada SBN.
Kajian antara lain menyangkut dampak bagi kustodian, penerima bunga, dan investor.
Dampak lainnya terkait tingkat imbal hasil surat utang negara.
Pasca penghapusan PPh bunga SBN.